Ngelewatin ini semua kok. Ya, Andin. Ya. Mama jadi kepikiran kalau kamu bisa pada waktu itu melalui ini semua, pasti Mama.
Mama. Mama janji gak akan sakit kok. Selamat pagi, Pak.
Ada yang bisa kami bantu?
Kami mau mengunjungi Rosa Alvari.
Bawa apa itu, Pak?
Setiap barang bawaan.
Harus kami periksa.
Baru bisa memasuki ruangan.
Periksa dulu, Pak ya.
Ya, makasih ya.
u strategi tempat tuaku di serio
Kamu gak boleh kayak gini. Ayo.
Bukan salah kamu.
Harusnya aku bisa berjuang lebih.
Bukan salah kamu, Al.
Kamu gak perlu minta maaf, oke?
Kita hadapi ini sama-sama ya.
Please, Mama percaya sama.
Pak, ini sepatunya udah sampai.
Mau ganti sekarang atau?
Semua jadi lupa.
Kok bisa ya? Semua saya udah ngasih.
Dot, terus pampersnya.
Saya cek terus.
Bersih terus, gak ada masalah apa apa.
Bahkan saya gendong, saya tepok tepokin.
Tapi nangis terus.
Saya sih belum punya anak ya, Pak.
Jadi saya kurang tahu.
Tapi biasanya kan kalau bayi baru lahir itu.
Deket banget sama ibunya.
Mungkin kangen kali, Pak.
Sama Bu Elsa.
Tadi mama juga ajak aku untuk bawa Keisha ketemu Elsa.
Nanti deh selesai meeting dulu.
Kalau gitu kita meeting.
Mau dimasukin?
Udah gak apa-apa, belakangan aja. Kita tinggal lagi.
Nanti telat bahaya.
Ada mukena, ada sajadah.
Aku juga bawa ada foto kita, Ma.
Jadi kalau mama kangen, mama bisa lihat fotonya.
Pasti mama kalau kangen akan pandangin foto itu.
Makasih ya udah kuatin mama ya.
Pokoknya mama harus kuat.
Mama gak boleh sakit di sini.
Aku yakin mama pasti.
Akan bisa lewatin ini semua kok.
Mama jadi kepikiran.
Kalau kamu bisa pada waktu itu melalui ini semua.
Pasti mama juga akan bisa.
Terima kasih ya.
Udah kuatin mama.
Mama janji gak akan sakit kok.
Kemarin tanya apa aja sama polisi?
Ya, Mama ditanya apakah Mama bisa memberikan bukti ataupun saksi yang bisa meringankan Mama.
Terus mama jawab.

Mama.
Sebut nama Jessica.

terus mama jawab apa

terus mama jawab apa
ya mama sebut nama jessica
Cuman Jessica harapan mama satu-satunya.
Semoga dia bisa memberikan kesaksian.
Yang meringankan mama.
Dan berikan bukti kalau.
Mama gak pernah.
Menyuruh lebih dari itu ke Dennis.
Berarti Jessica ke sini dong.
Untuk menjadi saksi.
Mama berharap begitu.
Cuma dia satu-satunya harapan.

Tapi aku tahu Jessica tuh memang anak yang baik kok.
Dia nggak tahu apa-apa.
Akar dari dendam.
Ini juga karena dari Om Irfan kan.
Tapi apa Om Irfan akan biarkan
Jessy bersaksi membela mama.
Gue kok sangsi ya?
Kayaknya nggak mungkin.
Pasti Om Irfan akan lakuin sesuatu.
Kalau Jesse diminta untuk jadi saksi.
Sini.
Semoga ya, Din, ya.
Bu Rosa, waktu kunjungan sudah habis.

Dulu ya.
Terima kasih udah kunjungin mama.
Semua.
terima kasih mama
Makasih ya.
Ya, udah bawain mama barang.
Jangan sedih-sedih.
Titip balon biru sama Rena ya.
Sama titip jagain Al.
Sedih. Baik-baik aja pasti ya.
Rena sama di rumah.